Satuan Reserse Kriminal Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Jakarta Barat.
Memeriksa orang tua bayi 2 tahun yang menjadi korban penganiayaan pengasuhnya.
Ya, tak hanya itu, polisi juga memeriksa agen penyalur perawat bayi tersebut.
Senin malam 30 Mei, Satuan Reserse Kriminal Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Jakarta Barat.
Melakukan pemeriksaan terhadap orang tua bayi 2 tahun.
Yang menjadi korban penganiayaan pengasuhnya dan agen penyalur perawat bayi.
Agen penyalur perawat bayi tersebut mengaku telah memberhentikan pelaku dan memulangkannya ke kampung halamannya.
Selama ini, pelaku bernama Mutiah yang berusia 23 tahun dikenal sebagai sosok yang pendiam.
Karena itu, agen penyalur merasa kecolongan.
Kebenaran kejadian itu. Satu, kedua juga ditanya yang kemarin Simut pulang ke Lampung itu benar. Memang saya pulangkan.
Mutia melakukan penganiayaan terhadap bayi berusia 2 tahun di rumah majikannya.
Di Jalan Perumahan Taman Ratu Kebonjeruk, Jakarta Barat, tanggal 23 Mei lalu.
Orang tua korban mengetahui peristiwa tersebut melalui kamera pengintai di dalam kamar korban.
Hari ini dilakukan pemeriksaan tambahan dari pihak keluarga, dari orang tuanya.
Bapaknya, ibunya, sama neneknya. Yang
Saat itu neneknya ada di rumah bersama babysitternya.
Saat ini polisi masih melakukan pengejaran terhadap pelaku yang keberadaannya telah teridentifikasi di Lampung.
Hendrawan Wikongko, Jakarta.